Tragedi menyakitkan di Stadion Kanjuruhan menyisakan banyak pertanyaan.
Di tengah euforia insan sepak bola yang kembali berkompetisi.
Dan supporter yang berbahagia menyaksikan tim kesayangannya berlaga.
Ratusan penikmat bola meninggal dunia pada Sabtu malam pekan lalu.
Untuk membedahnya, mengapa kejadian kekerasan ini berulang?
Hingga menimbulkan ratusan korban jiwa.
Sudah bersama kami pengamat sepak bola Hardiman Koto.
Melalui sambungan Zoom.
Halo, selamat malam Bung Hardiman.
Selamat malam, Dea.
Ya, Bung Hardiman, kita tahu kejadian ini begitu mengagetkan.
Dan juga membuat kita sangat sedih menimpa sepak bola Indonesia.
Di saat tim nasional kita sedang berada di peak performance.
Apa yang Anda petakan dari peristiwa ini secara teknis penyelenggaraan?
Yang pasti kejadian di Kanjuruhan ini bukan cuma soal bencana bola.
Tetapi ini adalah bencana kemanusiaan.
Jumlah korban ini luar biasa.
Ini pernyataan resmi dari pemerintah.
Walaupun saya pribadi yakin.
Boleh jadi akan bengkak.
Dan sekali lagi.
Ini adalah bencana kemanusiaan.
Dan menyedot atensi.
Dari sesuatu yang nafasnya sepak bola.
Banyak timnas.
Bahkan juga FIFA.
Ada 211 negara anggota mereka.
Itu memasang bendera setengah siang.
Bendera setengah tiang di markas FIFA.
Ini luar biasa.
Bung Hardiman, kalau kita melihat peristiwa ini.
Ini kemarin terjadi.
Supporter dan juga kepolisian.
Saya ingin bertanya.
Kita tahu bahwa kejadian-kejadian seperti ini.
Ada gas air mata.
Kemudian ada pendekatan keamanan.
Yang selalu menjadi nomor satu.
Anda melihatnya seperti apa?
Pendekatan keamanan yang selalu dipilih.
Saat ada big match.
ini menjadi sesuatu yang menarik
Bagaimana manajemen penyelenggaraan lewat prosesi keamanan.
Ini yang mungkin tidak jalan.
Saya melihat ini adalah duel Arema melawan Persebaya.
Duel dengan tensi sangat tinggi.
Ini artinya progres pengamanan ini benar-benar harus detail.
Dan saya melihat di Indonesia sekarang.
Yang punya FIFA license untuk security officer itu hanya satu.
Tetapi Nugroho Setiawan yang punya FIFA license untuk security officer.
Tidak lagi dipakai oleh PSSI.
Artinya soal pengamanan tidak ada orang yang benar-benar sahih.
Tidak ada orang-orang yang benar-benar mumpuni.
Dalam pengelolaan.
Manajemen keamanan dalam suatu partai.
Dalam satu pertandingan.
Apalagi untuk pertandingan dengan tensi yang sangat tinggi.
Seperti Arema melawan Persebaya.
Jadi kalau kemudian.
Bagaimana pendekatan keamanan ya.
Tidak begitu bagus.
Sampai terjadi pelepasan gas air mata.
Yang boleh jadi ini menjadi sentral.
Kenapa kemudian lebih dari 100 nyawa hilang?
Karena pendekatan keamanannya.
Tidak begitu bagus.
Saya tidak mau mengatakan tidak jalan.
Tapi tidak begitu bagus.
Artinya tidak begitu bagus.
Ini berlangsung dari dulu sampai sekarang.
Apakah Anda sepakat dengan itu?
Karena kejadian ini tidak hanya di tahun 2020.
Bahkan di saat.
Atau 15 tahun yang lalu.
Juga terjadi seperti ini?
Dan dia tadi sudah menjelaskan.
Ada daftar panjang.
Bagaimana rusuh di sepak bola.
Di Liga Indonesia.
Sudah dia jelaskan kan.
Dan klimaksnya memang adalah.
Tragedi Sabtu malam.
Nah, ini dahsyat.
Ini adalah bencana kemanusiaan yang terhebat.
Banyak pelatih-pelatih top dunia.
Banyak timnas dari mancanegara.
Banyak kompetisi terkenal.
Menyatakan bahwa empati mereka.
Ini luar biasa.
Sampai FIFA juga lewat presidennya.
Juga menyatakan inilah hari yang paling kelam.
Dalam sepak bola.
Dan itu terjadi di malam.
Di Surabaya.
Sepak bola sudah keluar dengan sesuatu yang.
Benar-benar membuat kita miris.
Kejadian yang sangat tragis.
Ada ratusan orang meninggal dunia.
Indonesia juga akan menjadi tuan rumah.
Salah satunya adalah.
Anda melihatnya seperti apa?
Ketika nanti menyelenggarakan.
Dan kita juga sedang bidding untuk Piala Asia.
Saya tidak berharap.
Ada kejadian yang membuat kita.
Kecewa sangat parah kalau kemudian kita.
Statusnya sebagai host.
Untuk Piala Dunia Under 20 tahun depan.
Dan saya juga tidak melihat bagaimana.

Muncul sebagai tuan rumah untuk kejuaraan Piala Asia.
Juga tahun depan ya.
Kalau kemudian kita dikenakan.
Kejadian adalah Sabtu dan Minggu.
Libur, baru besok.
Baru hari ini, baru besok.
Akan ada pembahasan soal itu.
Dan di dalam negeri kita tahu.
Ada tim pencari fakta.
Yang dibentuk oleh.
Ketuanya adalah Pak Mahfud.
Dengan deputinya adalah.
Menpora, Pak Zainuddin Amali.
Yang masuk dalam daftar tim pencari fakta.
Bagaimana tim pencari fakta ini.
Benar-benar bekerja secara optimal.
Dan bisa mencari tahu.
Di balik terjadinya rusuh.
Di Kanjuruhan seperti ini.
Dan ini mungkin boleh jadi.
Menjadikan sesuatu yang bisa.
Dijadikan acuan oleh FIFA.
Untuk tidak sampai menjatuhkan.
Sanksi untuk Indonesia.
Dengan status sebagai tuan.
Tim pencari fakta independen.
Sedang mencari apa?
Kira-kira yang menjadi
Kanjuruhan ini.
Tapi saya akan berbicara soal.
Yang menarik juga diperbincangkan.
Bung Hardiman ya, ini ada di media sosial.
Soal jam tayang.
Yang dinilai terlalu malam.
Anda adalah wartawan olahraga senior.
Kalau Anda melihat dari tahun ke tahun.
Penyelenggaraan laga termasuk.
Dalam konteks ini adalah konteks jam tayang.
Apakah memang di malam hari?
Memang ada beberapa hal yang harus dipertimbangkan.
Ketika kick off di malam hari?
Memang ada sederet hal.
Yang harus menjadi bahan pertimbangan.
Saya tidak masalah kalau duelnya.
Berlangsung malam hari. Tetapi.
Sepanjang itu dikawal dengan.
Manajemen pertandingan yang detail.
Kalau ini tidak jalan,
Ini berabe, bahaya ini. Dan
Mementingkan status marketing.
Jika mereka mempressing.
Satu partai berlangsung malam hari.
Ini pasti alamatnya tidak bagus.
Dengan hal yang jelek.
Ini boleh jadi salah satu alasan.
Sebuah partai yang berakhir jam 10 malam.
Rusuh juga pada saat itu.
Korban terus berjatuhan.
Kalau ini duel, jadi.
Kasus ini, apalagi kalau saya mendengarkan statement-statement Anda ini lebih pada.
Bagaimana SOP keamanan ketika bermain, ketika mengamankan laga big match?
Ya, saya harus menaruh optimis kepada teman-teman yang berada dalam jajaran tim pencari fakta.
Ada sejumlah nama yang juga sahabat saya di situ, misalnya Anton Sanjoyo, misalnya Akmal Barhali.
Misalnya Kurniawan Dwi Yulianto. Orang-orang yang memang nafasnya itu adalah sepak bola. Dan saya
Berharap mereka benar-benar bisa bekerja secara total, secara detail, dan secara bagus nantinya.
Agar apa? Agar apa yang terjadi di tragedi Stadion Kanjuruhan itu bisa dicarikan temuan-temuan yang
Menarik. Kita akan tunggu bagaimana penyelidikan yang dilakukan oleh tim.
Bentukan dari Menko Polhukam, ada hal lain yang juga mungkin kita lupa, Bung Hardiman, ya ini soal.
Efek jangka pendek dan juga menengahnya jika kompetisi Liga 1 tetap ditunda? Karena memang.
Seperti arahan Pak Presiden, Liga 1 ditunda dulu sampai ada analisis dan juga penyelidikan yang
Lebih jelas soal penyebab kasus ini. Anda melihatnya bagaimana dengan efek tim-tim lain yang apalagi
Sedang di peak performance saat ini?
Saya pikir pasti ada pengaruh tentu ya.
Misalnya sebutlah Borneo FC, Samarinda, dan juga Madura United yang sekarang berada di puncak.
Klasemen dan tim-tim yang mengikut secara, yang menempel secara ketat itu ada Persija, ada.
Persita Tangerang. Ini memang pasti menyodorkan efek untuk sebuah hal yang tidak jelas atau untuk.
Sesuatu yang belum jelas karena kita tahu kompetisi ini dihentikan.
Liga 1 maksud saya, sampai waktu yang tidak ditentukan. Walaupun Ketum PSSI meminta satu.
Minggu dihentikan. Tetapi saya melihat memang hentikan saja kompetisi sampai ada penjelasan.
Yang resmi dari FIFA nantinya. FIFA mengambil keputusan boleh jadi berangkat dari sodoran.
Temuan-temuan dari tim pencari fakta. Nggak apa-apa. Mau terhenti sebulan, mau terhenti 2
Bulan. Kalau sepak bola kita benar-benar bisa dijalankan dengan baik dan benar. Karena peristiwa seperti
Ini sepertinya terulang terus ya, Bung Hardiman? Ya, selalu terulang, selalu terjadi, selalu ada yang.
Mata, selalu ada kuburan dalam pentas sepak bola kita.
Padahal sepak bola.
Itu adalah hiburan, bukan kuburan. Sedih saya. Baik, sepak bola adalah hiburan, bukan kuburan.
Itu yang disampaikan oleh pengamat sepak bola Hardiman Koto yang sudah bergabung bersama kami.
Di Sports Corner malam hari ini. Terima kasih Bung Hardiman, sehat selalu Bung Hardiman. Terima kasih, Dea.